Ribuan warga Desa Kuatu Mojokerto Senin pagi.
Menghentikan paksa aktivitas proyek pembangunan waduk di desa setempat.
Warga protes karena khawatir pembangunan waduk.
Membuat Sungai Brantas meluap dan merendam permukiman mereka.
Sejumlah warga Desa Kuatu, Kecamatan Mojoanyar, Mojokerto ini.
Menghentikan paksa aktivitas proyek pembangunan waduk di desa setempat.
Beruntung, aksi warga ini tak berujung kericuhan.
Setelah para pekerja menuruti permintaan warga dan berhenti beraktivitas.
Selain menghentikan paksa aktivitas proyek,
Kantor pelaksana proyek CV Rudi Jaya juga disegel oleh warga.
Aksi unjuk rasa ribuan warga ini dilakukan karena
Sejak adanya proyek pembangunan waduk sejak 3 bulan lalu.
Aktivitas warga terganggu.
Satu-satunya jembatan yang merupakan jalan poros penghubung.
Antara Desa Kuatu dan sejumlah desa.
Di Kecamatan Tarik Sidoarjo diputus oleh pihak proyek.
Akibatnya warga harus memutar hingga belasan kilometer.
Untuk bisa mencapai desa tujuan.
Selain akses jalan yang terputus.
Penyelesaian ganti rugi tanah kas desa yang dijadikan waduk.
Hingga kini juga belum terrealisasikan.
Warga juga khawatir jika sewaktu-waktu Sungai Brantas meluap.
Akan merendam permukiman mereka akibat tanggul pembatas sungai.
Yang dijebol untuk proyek pembangunan waduk. Kebetulan.
Dalam aksi ini,
Warga menuntut agar segera dibangun jembatan alternatif.
Pembangunan tanggul sungai lagi.
Serta penyelesaian ganti rugi tanah.
Memutus jalan, Pak, akses umum yang dipakai.
Yang dikuasai oleh pengusaha, jadi dipakai untuk golongan mereka, Pak.
Bukan kita tidak bisa berjalan lewat situ, Pak.
Itu yang dituntut awalnya dari situ.
Unjuk rasa akhirnya bubar setelah pimpinan proyek.
Bersedia menemui dan bermediasi dengan warga.
Namun warga mengancam akan kembali.
Unjuk rasa dan menghentikan paksa aktivitas.
Pengerjaan pembangunan waduk.
Jika tuntutan mereka tak segera dipenuhi.